Sekarang jujur sama Pak Wo. Apa yang sebenarnya terjadi? Apa yang kau lakukan di dalam sana? Gak ada kok, Pak Wo. Bohong, Kay. Kau janganlah.

Begitu juga sebaliknya.
Maaf, Pak Wo.
Kay masuk ke gudang.
Tapi ayah melarangnya.
Karena kalau Kay rapihin barang-barang bersejarah ayah,
Barangnya akan berantakan dan rusak.
Jadi kau menemukan benda-benda rahasia milik ayah kau.
Kau ini memang benar-benar sama dengan makcik kau tuh.
Dulu waktu masih muda, makcik kau itu sama degilnya dengan kau.
Pak Mo jangan bilang ya ke ayah, please.
Pak Wo janji Pak Wo tidak akan bicara apa-apa dengan ayah kau.
Tapi dengan satu syarat.
Kau tidak akan pernah lagi masuk ke dalam gudang itu.
Iya, Pak Wo, iya.
Kay gak akan masuk ke gudang tanpa izin ayah.
Ya sudah kalau begitu.
Hati-hati dengan benda-benda rahasia milik ayah kau.
Jangan sekali-sekali kau mencoba masuk lagi ke dalamnya.
Iya tau.
Aku masih gak percaya.
Tanganku ini mampu menahan balok tanpa menyentuhnya.
Apa yang sudah terjadi denganku?
Kamu sempurnakan ilmu harimaumu.
Ya udah.
Pa.
Ajak Tamang Arkam aja ke sini.
Biar Sakti belajar.
Bukan soal ilmu silatnya.